Kamu nggak mau turun dulu?
Aku tahu kau masih marah sama aku.
Jangan marah-marah terus dong.
Kamu tuh bawel banget ya.
Mendingan kamu turun sekarang deh.
Daripada aku maki.
Padahal besok aku dan Edo akan menikah.
Tapi kok kami ribut begini ya?
Kamu udah pulang?
Edo tadi udah pulang, mah.
Padahal kan Mama mau ketemu dia.
Mau minta fotokopi KTP sama pas fotonya dia.
Untuk keperluan surat nikah kalian.
Ya udah deh, nggak apa-apa.
Tapi memang aku yang salah.
Apa yang harus aku lakukan?
Ini Tante Farah.
Ada apa, Tante?
Maaf mengganggu, Edo.
Tante mau minta fotokopi KTP kamu dan foto kamu untuk keperluan akad nikah besok.
Ada kok, Tante.
Edo sekarang di mana?
Gak usah, Tante.
Kebetulan juga Edo masih di jalan.
Biar Edo aja yang ke sana.
Enggak kok, Tante.
Sama sekali enggak.
Tante tunggu ya, Edo.
Emang beneran gue gak bisa lama-lama marah sama Kamila.
Besok kan kamu nikah.
Kok muka kamu murung gitu?
Mil, aku ini calon suami kamu.
Jadi aku anggap kamu juga bisa jaga perasaan aku lah.
Pokoknya aku nggak mau tahu.
Setiap kali kalau kamu mau ketemu Fadil, kamu minta izin sama aku dulu.
Kamu tanya kok diem aja?
Udah, Kak Fadil, udahlah.
Ya ampun, Mila ngantuk banget deh, Kak.
Sorry kalau kedatangan aku udah ganggu kamu.
Tapi aku ke sini cuma mau minta maaf.
Minta maaf untuk apa, Kak?
Tadi pagi kamu sama Edo berantem karena aku.
Udah Mila, kamu gak usah ngerasa gak enak sama aku.
Edo memang gak suka soal kedekatan kita berdua.
Mila minta maaf karena sikap Edo sama Kak Fadil seperti itu.
Mila punya permintaan untuk Kak Fadil.
tapi kak fadil
Mila harap Kak Fadil mau ngerti.
Mila minta mulai sekarang Kak Fadil bisa menjaga jarak sama Kamila.
Kak Fadil, ya Mila tahu mungkin ini memang sangat egois.
Mila nggak.
Nggak bermaksud macem-macem kok, Kak.
Kamila ingin sekali pernikahan ini, Kak.
Ini demi anak Kamila.
Ini juga demi Mama.
Mila nggak mau mama kecewa.
Mila benar-benar gak punya maksud apa-apa kok.
Kamu gak seharusnya minta maaf kok.
Edo emang bener.
Udah seharusnya aku jaga jarak sama kamu.
Dan aku mau kok.
Ngelakuin ini semua.
Kalau memang ini yang terbaik buat hubungan kamu sama Edo.
jangan lagi sembunyi

Berani-beraninya pegang calon istri gua ya.
Edo, ini semua salah paham.
Edo, kamu salah paham.
Do, kamu salah paham.
Gua pukul nggak perlu pegang tangan kan?
Gak perlu ngurus rambut kan?

kamu dengerin dulu penjelasan aku dulu ya edo
Gimana aku pikir kalian berdua
itu gak ada apa apa
itu nya sama sekali gak sesuai
Fadil cuma ngomongin.
jadilah mil aku cape
dengar kamu mil
Capek aku dengar penjelasan kamu.
Besok tuh kita nikah.
Tapi kamu ngelakuin.
Hal kayak gini di belakang aku.
Apa jadi
Kalau kayak
Batal aja deh. Enggak, Do, Do. Lu nggak usah banyak ngomong ya. Ini urusan gua sama Kamila. Edo.
Edo, kamu cuma bercanda aja kan?
Kamu nggak serius kan, Do?
Edo, kamu gak serius kan?
Tendanya udah dipasang buat acara besok, Dok.
Semua orang juga udah tahu kalau besok kita akan menikah.
Kalau pernikahan kita batal.
Apa kata orang-orang, Do?
Aku sama sekali udah gak peduli.
Edo, Edo, tolong.
Edo.
Tunggu.

jangan berisik delo
Gini aja.

Gue gak akan lepasin lu sampai lu cabut kata-kata.
Cukup malu sama tetangga.
Tante mau tahu? Tanya sama anak tante.
Tanya sama dia. Dia sebenarnya cinta sama siapa?
Sama saya atau sama Fadil?
Kalau sama saya ngapain dia deket-deket sama Fadil?
Kalau emang kayak begini, pernikahannya besok batal aja.
Gue udah bilang antara gue dan Kamila gak ada hubungan apa-apa.
Gue udah bilang lu jangan ikut urusan gue sama dia.
Kamu gak serius kan, Dok?
Mas Do, besok.
Kita tetap menikah kan, Do?
Kamu gak akan batalin pernikahan ini kan?
Besok kita menikah kan, Do?
Besok kita menikah kan, Do?
Edo.
edo dengerin aku dulu
masih keable kutengah
yang benar doang